Kita beralih ke informasi lain, aksi kekerasan terhadap guru kembali terulang.
Seorang guru Lastini di SDN 31 Meliau, Kabupaten Sanggau, Kalimantan Barat.
Harus dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka robek di wajahnya.
Korban mengalami luka karena dipukul orang tua murid.
Saat ini pelaku sudah ditahan di Polsek Meliau.
Lastini, guru sekolah dasar 31 Meliau ini mengalami luka setelah dianiaya orang tua murid Kamis siang.
Luka di atas tulang hidungnya harus mendapat jahitan dari perawat Rumah Sakit Umum Daerah Sanggau.
Kapolsek Meliau Ibtu Rezeki Pardosi menyatakan pelakunya SK merupakan karyawan sebuah perusahaan perkebunan sawit di Meliau.
Aksi SK dipicu laporan anaknya setelah ditegur gurunya.
SK kemudian mendatangi korban dan memukul korban.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit untuk mendapat perawatan.
Usai pemeriksaan kesehatan dan pengobatan, korban lalu melaporkan perbuatan SK ke
Si anak mengadu kepada orang tuanya. Nah, jadi sesudah mengadu, merasa dicubit, si orang tua terlalu berlebihan dalam menanggapi atau reaksinya terlalu berlebihan sehingga langsung mendatangi si ibu ke sekolah tersebut di SD Negeri 31 Emplasmen Gunung Meliau.
Pada saat itulah terjadi percekcokan dan si pelaku meninju ibu guru tersebut.